Yang jangka pendeknya 2022 sampai 2024.
Itu pertama di KIPP-nya, ya, kawasan inti pusat pemerintahan.
Apa yang kita bangun? Jalan-jalan.
Pertama, jalan konektivitas dari Balikpapan ke IKN ini sendiri.
Supaya IKN nanti tidak isolated, tidak soliter, tapi dia sudah terhubung dengan Balikpapan.
Mudah-mudahan 2 tahun ini selesai jalan tolnya.
Kemudian jalan kawasannya sendiri, ya, supaya bisa berinteraksi di dalam kota yang dengan KPI-KPI tadi.
Ada kantor presiden, itu yang juga akan segera kita bangun segera ini.
Kalau sudah disiapkan keuangannya oleh Kementerian Keuangan.
Kemudian kompleks perkantoran dari Menko, kemudian dengan beberapa kementerian yang di bawah Kemenko-nya.
Kemudian penghunian-hunian, ya. Jadi Menko dan pemerintahan dan KL-nya.
Kemudian hunian ASN-nya harus ada yang sampai 2025.
Oke. Mungkin pusat komersial terbatas, karena kalau kota nggak ada pusat komersial.
Berapa jumlah ASN yang harus dipindahkan, nanti sudah ada hitungannya dari Bappenas dan Menpan RB.
Saya mengikuti saja untuk menentukan jumlah rumah huniannya.